Kapan saudara mendengar suara tembakan?
Saya waktu itu sedang istirahat, sedang tidur di tempat tidur.
Terus saya mendengar seperti suara suara gitu, ribut ribut.
Terus tiba-tiba terdengar letusan.
Berapa kali saudara dengar letusan?
Apa yang saudara lakukan saat saudara mendengar suara letusan?
Saya di kamar tutup telinga dan saya takut.
Saudara di kamar tutup telinga dan takut.
Cuma itu saja yang saudara lakukan?
Iya, Yang Mulia.
Refleksnya kalau orang takut apalagi di dalam kamar adalah mencoba untuk bersembunyi, berlindung.
Berlindung itu macam macam.
Bisa menutup pintu, bisa sembunyi di balik lemari, bisa macam-macam.
Karena saat itu saya sedang tidak enak badan, jadi saya hanya meringkuk di tempat tidur sambil menutup kedua telinga saya.
Saya tidak tahu dengan saudara.
Saudara ini dokter, walaupun dokter gigi.
Kalau saudara tidak enak badan, saudara bisa ke dokter.
Tapi sebaliknya ini enggak ada sama sekali yang saudara lakukan.
Tadi kan saudara saya suruh cerita, saudara nggak mau bercerita.
Oke, terus setelah dengar suara tembakan apa yang terjadi lagi?
Coba saudara cerita sekarang.
Setelah mendengar letusan, terus tiba-tiba ada yang membuka pintu, saya kaget.
Saya balik ke arah pintu, ternyata suami saya.
Terus suami saya langsung merangkul saya, membawa saya keluar.
Lalu saya diantar Ricky kembali ke Saguling.
Saya di Saguling naik ke lantai 3.
Lalu saya mencuci tangan dan mengganti baju.
lalu saya berpikir apa yang saya lakukan
lalu saya berpikir apa yang saya lakukan